Komisi Pemilihan Umum memastikan data pemilih di Pilkada 2020 aman.
Meski belum ada jumlah data pemilih tetap, KPU memastikan keamanan data pemilih potensial aman.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan situs KPU aman dari serangan peretas.
Belajar dari pengalaman, KPU memastikan situsnya aman dan tidak akan dapat diretas.
Namun Arief mengakui serangan ke situsnya sudah mulai terjadi sejak awal proses pilkada dimulai.
Serangan peretas itu menyebabkan situs KPU menjadi lambat, namun tak sampai ada kebocoran data.
Ia menjamin telah ada perbaikan demi menjamin keamanan data pemilih.
Serangan melalui DDoS ya, itu nggak masuk sampai ke dalam database kita. Jadi database kita aman. Makanya penyebabnya atau akibatnya itu hanya melambannya sistem kita, jadi lemot gitu.